Inilah detik-detik petugas gabungan dari TNI, polisi, dan petugas pemadam kebakaran.
Melakukan evakuasi balon udara tanpa awak yang jatuh di Jalan Sultan Agung Ponorogo, Jawa Timur, Jumat pagi.
Evakuasi balon udara dengan tinggi 20 meter dan diameter 3 meter ini.
Melibatkan pemadam kebakaran karena sumbu api di balon udara masih menyala.
Dan ada belasan petasan yang masih menempel di dekat sumbu api.
Belum diketahui secara pasti dari mana balon udara tanpa awak berukuran besar ini diterbangkan.
Namun petugas kepolisian akan terus mencari dan memburu warga yang masih nekat menerbangkan balon udara tanpa awak.
Sementara hingga Jumat, Polsek Ponorogo berhasil mengamankan 9 balon udara tanpa awak dan 370 petasan.
Kami sudah mengamankan 9 balon dan ratusan petasan.
Jadi hari ini tadi juga hampir-hampir terjadi.
Yaitu jatuh di.
Jalan Sultan Agung mengenai aliran listrik.
Di situ ada aliran listrik dan berjubel di situ.
Sehingga kita memanggil ataupun menghubungi dari Damkar.
Takutnya kita nanti merconnya di situ sudah ada juga yang belum meledak, ada 17.
Polisi mengimbau kepada warga untuk tidak lagi menerbangkan balon udara tanpa awak.
Termasuk disertai petasan.
Selain mengganggu penerbangan,
Balon udara juga bisa menimbulkan kebakaran.
Catur Priambodo, Ponorogo, Jawa Timur.